Saya sudah perintahkan kepada semua menteri dan tidak hanya satu urusan itu saja.
Karena kemarin juga baru disampaikan kepada saya laporan untuk semester satunya.
Dan temuannya banyak dan itu yang perlu dilakukan perbaikan-perbaikan.
Dan juga menyampaikan semuanya kepada BPK RI.